Gue udah mikirin dari ujung jalan sono sampai kemari.
Masalahnya Apoy sama Faang.
Kayak mikir yang berat-berat lagi.
Eh, namanya sebuah pertemanan mah wajar-wajar aja.
Kalau ada salah paham atau cekcok cekcok dikit dikit.
Mah, udah ntar juga bayan lagi kelar.
Ya, nggak usah dipikirin.
Pindah ke mana, Ang?
Gak tahu, Vi.
Saya nanya ke tetangga-tetangga juga nggak ada yang tahu.
Mungkin nyokap lo lagi butuh waktu, Al.
Buat cari ketenangan.
Lu sabar aja, angin.
Lu udah mandi belum?
Bubur kayak apa kek?
Ingat amanahnya Ustadz Sepuh.
Jangan ninggalin apa yang udah diajarin.
Kemarin aja lu ninggalin sholat lu.
Gak ada bahan obrolan nih.
Ari kalian tuh datang ke sini cuma berdua.
Itu si Apoy.
Gak usah dibahas deh.
Ya.
gak usah ya
Saya.
Punya muka yang enak.
Biar nggak bikin emosi orang.
Kok muka-muka sih?
Mau apa kek?
Apa yang ditanya dijawab.
Kamu kenapa sih?
Tadi nggak jujur aja sama Neneng.
Nggak usah lu.
Mas Apo juga masih belum siap untuk menikah.
Ya tapi kan Yan.
Maka seluruh penduduk langit dan bumi.
Memilih, memilah, mencari wanita.
Siapakah dirinya yang menjadi kekasih halalku?
Bapak tuh kenapa? Tak perhatiin kok dari tadi senyum-senyum aja. Bapak nggak nyangka kalau kamu tuh ternyata.
Loh. Bapak tuh ngomong apa toh, Pak? Ada seorang pemuda.
Dia sudah dua kali datang sini.
Ya, kelihatannya sih dia serius.
Tapi waktu itu Bapak tidak banyak bicara.
Makanya Bapak menyuruh kamu untuk datang ke sini.
Kapan dia mau melamar kamu?
Kagak nyaut ane panggil.
Name gue Apoy, bukan Antum.
Lah, lu bocah ngapa ya?
Antum tahu siapa ana?
Perbedaannya dengan siapa antum?
Kasih tahu siapa ana.
Ustadz Faruk Anu.
Antum tahu siapa ana?
Antum mau ke mana, Avoy?
Mau ke rumah Ustadz Sepuh.
Kalau antum mau ketemu Ustadz Sefu.
Antum mesti lewat ana dengan izin ana.
Apa urusannya gua kudu izin sama lo?
Ave, Ave, ana tidak salah dengar.
Ini pesantren, Afai.
Semua orang di sini ada peraturan yang mesti dipatuhi.
Tidak ada.
Gue udah mikirin dari ujung.
Jalan sono sampai kemari.
Masalahnya Apoy sama Faang berat banget.
Lagu lu kayak profesor.
Kayak mikir yang berat-berat lagi.
Eh, namanya sebuah pertemanan mah wajar-wajar aja kalau ada salah paham atau cekcok-cekcok dikit-dikit.
Udah ntar juga bayan lagi kelar.
Ya, nggak usah dipikirin.
Udah bocah ya. Siapa?
Lu nggak ngerti-ngerti, gue udah bilangnya jangan sebut-sebut lagi nama April sama gue.
Gue udah trauma sama tuh nama.
Ya elah pakai nanya ngape.
Kan udah gue kasih tahu.
April yang pertama yang gua kenal, gua ditinggalin ke Belanda.
Nih yang terakhir kemarin kita kenal di pesantren Anur nih.
Gue ditinggalin juga ke Paris.
Dua-duanya perginya ke luar negeri.
Terus bagaimana?
Masalah lu sama April.
Dah bocah kagak ngerti-ngerti ya.
Nih, lu bisa kan buat sendiri?
Ya udah ya, tenang, aman.
Udah deh, gue balik.
Ini semuanya lo masukin ke kasbonnya gue.
Pi, gue udah paham.
Lu nggak usah khawatir.
Jagain nih helm keramat gue ya.
Nah, tolong buat gue, jagain pakai harga diri.
Iya, tenang aja, gue orangnya amanah kok.
Antum bebal ya.
Tidak mengerti, tidak fihim.
Ada peraturan yang mesti ditaati.
Abah udah nunggu.
Faruk ada perlu juga?
Ana cuma sedang berjaga.
Soalnya sedang marak maling burung.
Urusan kita belum selesai, Apoy.
Udah Ustadz, udah Ustadz.
Antum gabung mana? Hah?
Gabuk KO di jalan.
Hah?
Bang Ustadz, aneh minta afwan ya Bang Ustadz.
Aduh, telat Bang Ustadz.
Untung dua-duanya fayah ya.
Tidak bisa anda andalkan.
Silahkan duduk, Boy.
Umi lihat dulu kondisinya Abah.
Kemarin sih alhamdulillah sudah lebih sehat.
Tapi hari ini drop lagi.
Sadaqallahul azim.
Semoga Allah mengangkat penyakitnya ya, Mi.
Sebentar ya, Poy.
Ini si Avoy di dalam kira-kira ngapain nih?
Ambo indak tahu, kan ambo di sini.
Kalau ambo di dalam, ambo tahu.
Luar biasa antum ya.
Maksud ana antum cari tahu si Afoy ngapain di dalam.
Allah, pegel hati kayak dirujak ngomong sama antum.
Ane tahu, Bang Ustadz.
Jangan-jangan Bang Apoy disuruh ke Ustadz Sepuh di sini untuk ganti Ustadz Sepuh, Bang Ustadz.
Tapi masuk akal yo.
Kalau udah gulung yang menggantikan Ustadz Sepuh yang menjadi penerusnya. Itu bener, Man.
Ana meriang.
Kepala ana dingin.
Kaki ane dingin.
Yang enggak, Bu. Hah? Waduh, anak.
Anak belum nyalain lampu.